Minggu malam, Badan Kependudukan Keluarga Berencana Nasional atau BKKBN.
Akan mengadakan Malam Anugerah Kencana 2018 di Jakarta.
Dalam acara ini 5 kepala daerah akan menerima penghargaan.
Atas prestasi mengimplementasikan program keluarga berencana di daerah masing-masing.
Tahun ini untuk pertama kali BKKBN menyelenggarakan acara Malam Anugerah Kencana 2018.
Anugerah Kencana merupakan wujud apresiasi pemerintah pusat.
Kepada setiap daerah yang berhasil mewujudkan keluarga kecil dan sejahtera.
Lewat program Kampung KB yang menjadi ikon BKKBN.
Sejak 2007 sampai 2012, BKKBN berhasil menahan laju kelahiran total pada angka 2.
Dan pada 2017 jumlahnya menurun lagi menjadi 2,5.
Hal ini merupakan prestasi yang diraih oleh BKKBN.
Dan pada perhelatan perdana ini, 5 daerah yang mendapat anugerah kencana BKKBN 2018.
Adalah Jawa Timur, Jawa Tengah, NTB, Sulawesi Selatan, dan Riau.
Acara ini akan dimeriahkan oleh pertunjukan musik dan penyanyi legendaris Indonesia. Oke, stand by.
Kebijakan terkait dengan kebijakan dari aspek kelembagaannya.
Dari aspek dukungan anggarannya, dari kesiapan di dalam penyediaan tenaga.
Apa namanya, tenaga lapangan, kemudian penggerakannya di lini lapangan.
Dan segala macamnya. Lebih mendekatkan kepada kegiatan operasional di lini lapangan.
Sehingga kegiatan itu menyangkut kegiatan perlomba-lombaan.
Jadi ada lomba PLKB teladan, ada lomba BKB teladan.
Ada UPPKS, dan yang terutama ikon pada 2 tahun, 3 tahun terakhir ini.
Tentang kebijakan terkait dengan Kampung KB.